Bahkan ini juga berpotensi meningkat pasca pandemi COVID-19 berakhir. Nah,
Bagaimana BRI bisa menangkap peluang maupun juga tantangan di hal tersebut? Ya.
Kalau melihat tadi apa yang jadi concern ya, pertanyaan Mbak tadi itu.
Itu sebenarnya kami sudah memiliki dan mengantisipasi dengan tech program yang kita sebut sebenarnya Brimo World Experience.
Ini sebenarnya bagian dari cara kami untuk bisa sekaligus mengantisipasi ya.
Cara kami untuk bisa mengcover sebenarnya kebutuhan nasabah kami terutama yang secara aktivitas mungkin tidak hanya dilakukan di Indonesia saja gitu.
Kami pun juga meremind gitu ya bahwa kami juga ada produk-produk yang memang sangat fit.
Yang memang nanti akan dibutuhkan oleh nasabah kami.
Yang memang berkeinginan untuk traveling keluar.
Britama Falas ini sebenarnya adalah tabungan ya.
Jadi kami sampaikan ini kembali untuk bisa mengingatkan bahwa BRI pun juga punya tabungan falas gitu ya.
Bahkan kalau dari sisi currency kita punya 10 ya.
10 currency yang di cover dalam tabungan falas kami yang kita sebut dengan Britama Falas.
Karena ini adalah tabungan, tentunya ada.
Jadi tabungan falas ini pun juga berkartu.
Sehingga nasabah kami yang pada saat di luar negeri gitu ya.
Misalkan traveling membutuhkan apa namanya itu.
Uang pada saat untuk bertransaksi.
Nasabah bisa datang ke gerai-gerai ATM yang bekerja sama tentunya.
Dalam prinsipal internasional gitu.
Kami juga ada yang berbasis mobile, Mbak.
Tag program kami itu kita sebut dengan Primo World Experience.
Itu sebenarnya kita sampaikan kepada masyarakat dan juga nasabah BRI gitu.
Bahwa dengan menggunakan BRImo sekarang tidak hanya domestically activity gitu ya.
Kita dorong untuk bisa menggunakan BRImo secara global.
Tentunya kita juga ada beberapa negara yang memang sudah kita siapkan.
Untuk bisa digunakan oleh nasabah pada saat mereka ada di negara tersebut dengan BRImo.
Dan kalau dilihat dari apa yang dicapai gitu ya.
Untuk tabungan yang tadi saya sebut.
Itu tumbuhnya juga saya lihat juga sangat-sangat impresif gitu ya.
Pertumbuhan itu mencapai lebih dari 2.
Kemudian kalau dilihat dari aktivitas yang bisa digunakan di dalam fitur BRImo.
Untuk ada kaitannya dengan pengelolaan falas gitu ya.
Itu ada fitur namanya konversi valas gitu ya.
Jadi tabungan kita yang rupiah itu bisa di-convert gitu ya.
Dengan kita buka tabungan falas ada di Brimo tersebut gitu.
Nasabah terutama dan user BRImo.
Mereka melakukan konversi valas itu.
Sesuatu yang memang dibutuhkan.
Jadi artinya ketemu antara kebutuhan dan harapan.
Karena ini sebenarnya adalah mobile banking.
Tentunya kami tidak hanya.
Membawa sesuatu yang sifatnya adalah basic banking.
Kita arahkan pada manfaat di mana.
Sekarang pengguna BRImo bisa menggunakan BRImo untuk transaksi.
Biasanya kita sebut dengan QR cross border gitu.
Jadi pengguna BRImo bisa menggunakan BRImo-nya gitu ya.
Tentu di merchant-merchant yang basisnya QR.
Kebetulan kita sudah kerjasama untuk layanan transaksi by QR gitu.
Berarti ada kemudahan transaksi falas yang disediakan oleh BRI.
Nah, tapi Pak, yang kita hadapi sekarang juga kan di tengah ketidakpastian.
Gimana BRI membantu nasabahnya untuk bisa meminimalisir dampak dari hal itu?
Tadi kan di awal saya juga sudah sedikit singgung gitu ya.
Memang dengan kondisi yang ketidakpastian yang tadi sudah disampaikan.
Tentunya tidak hanya risiko yang kita lihat.
Tapi juga ada opportunity di dalamnya.
Dan opportunity itu tentunya akan lebih baik lagi apabila difasilitasi.
Makanya di BRImo ada fitur yang bisa memudahkan user untuk bisa mengkonversi.
Itu adalah bagian dari cara untuk meminimalkan efek ketidakpastian dari nilai kekayaan kita.
Kalau misalkan saldo dalam apa?
Saldo di tabungan yang sekiranya terekspos gitu.
Itu kemungkinan akan bisa dikendalikan.
Seandainya ada kemampuan untuk bisa memitigasi itu.
Nah, di balik dari mitigasi itu sebenarnya adalah bagian dari investasi.
Makanya di BRImo pun juga dengan mudahnya kami bisa fasilitasi nasabah untuk membuka rekening tabungan.
Karena kemudian BRImo itu kan basisnya adalah device kita ya.
Nah, dengan kemudahan itu pula,
Kami juga nggak hanya melimitasi berapa banyak currency yang ini.
Kami sediakan sampai 10 mata uang asing.
Itu artinya kami sangat berharap pengguna BRImo bisa melihat kira-kira optional gitu ya.
Mbak sampaikan terkait dengan pengelolaan ketidakpastian atas nilai tukar itu.
Mudah-mudahan 10 tersebut sudah representatif.
Namun kami tidak membatasi, kemungkinan nanti ke depan kita akan tambah lagi kira-kira mata uang asing yang menjadi favorit dari para pengguna BRImo gitu ya.
Dan juga mungkin juga nasabah BRI.
Dan juga yang nggak kalah penting ya ada juga sebenarnya fitur installment.
Kita ingin investasi dalam valuta asing gitu.
Mungkin kita expect bahwa dalam sekian waktu kita memiliki nilai yang bisa kita tabung sekian amount gitu ya misalkan.
Itu bisa kita gunakan fitur installment.
Jadi kedisiplinan kita untuk bisa memenuhi apa yang kita rencanakan mudah-mudahan bisa tercover dengan fitur installment dalam kaitan dengan investasi valuta asing.
Oke baik, berarti BRImo punya banyak fitur ya Pak, salah satunya tadi apa pun bisa lewat handphone.
Pak, nanti juga kami akan bertanyakan soal bagaimana BRI menangkap peluang dari pekerja migran yang juga jumlahnya juga mencapai puluhan ribu orang.
Bisnis kembali hadir untuk Anda.
Saudara, saya masih bersama dengan Direktur Retail Funding and Distribution.
Pak Andri, tadi kalau kita bicara soal wisata.
Ini ada lagi Pak, berdasarkan data Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia atau BP2MI,
Jumlah pekerja migran Indonesia itu pada bulan Maret 2024 terpantau meningkat 28.650 orang.
Kalau tadi wisatawan, sekarang kita bicara soal pekerja migran.
Pekerja migran bagaimanapun juga ini adalah diaspora Indonesia gitu ya.
Pada saat mereka menjadi diaspora, tentu yang sangat diharap-harapkan itu adalah rasa kelokalannya masih tetap kebawa gitu ya.
Dan rasa kelokalan itu bisa terasa salah satunya adalah seandainya ada bank di Indonesia yang bisa men-serve para pekerja migran khususnya gitu ya.
Ataupun siapa pun lah profesional mungkin ada di luar gitu, masih bisa mendapatkan akses atas fasilitas dari bank yang ada di Indonesia.
Nah, terus kalau seperti itu bagaimana gitu?
Padahal sebenarnya kan selama ini kalau misalkan pekerja yang sudah di luar negeri gitu ya, kemungkinan bahwa mereka seolah-olah terputus gitu ya.
Penggunaan entah itu account yang selama ini sudah dibuka atau bahkan belum pernah punya account di Indonesia.
Dengan tag program kami yang kami sebut dengan Brimo World Experience gitu.
Artinya kita sekarang membuka jalan bagi para pekerja migran kami gitu ya.
Itu bisa tetap mendapatkan akses layanan bank lokalnya gitu ya.
Bank lokalnya itu berarti Bank Indonesia gitu ya.
Dalam hal ini ya berarti Brimo gitu ya, BRI gitu ini ya.
Untuk menggunakan akses dari seluler setempat gitu ya.
Kan kadang-kadang kalau pekerja migran karena saking lamanya, dia kan menggunakan nomor lokal gitu ya.
Terus kemudian mungkin juga ada diaspora yang mungkin sudah saking lama di luar negeri gitu ya.
Yang digunakan adalah nomor di mana dia tinggal di negara itu kan gitu.
Nah, ini kita coba dorong gitu ya.
Dengan kerjasama di mana kita bisa memfasilitasi gitu ya.
Untuk bisa menggunakan Brimo gitu.
Ini sebagai representasi dari bank di Indonesia gitu ya.
Jadi mereka bisa menjadi nasabah BRI gitu ya.
Jadi menggunakan akses nomor seluler yang ada di negara di mana dia tinggal, gitu ya.
Sekarang ini kita sudah kerjasama dengan 10 negara gitu ya.
Bahkan Saudi Arabia pun juga iya.
Dan negara tetangga kita sekitar juga di ASEAN juga beberapa juga iya.
Ini artinya apa yang kami buka jalan untuk akses bagi pekerja migran.
Dan juga mungkin diaspora yang memang sudah lama tinggal di sana gitu.
Mudah-mudahan mereka bisa merasakan kelokalan dari bank di mana mereka berasal.
Hanya sekedar hanya untuk mengelola apa.
Berarti kan harapannya ini bisa digunakan gitu ya.
Karena bagaimanapun juga meskipun mereka sudah tinggal lama di luar negeri.
Tentunya konektivitas dengan entah saudara, teman.
Yang mungkin membutuhkan hubungan yang ada kaitannya dengan transaksi keuangan.
Kalau dulu mungkin ekspektasinya adalah.
Ya sekedar mungkin transfer atau apa.
Harus mencari apa namanya itu intermediary gitu ya.
Tentu dengan adanya aplikasi BRImo ini gitu ya.
Mereka bisa terhubung dengan mudah gitu ya.
Ibaratnya kalau misalkan mereka hari ini.
Misalkan saudaranya atau misalkan orang tua atau apa yang membutuhkan. Ya.
Karena dapat kabar misalnya pada waktu di.
Misalkan ini ada tentu dengan kemudahan yang ada di Brimo.
Sama halnya dengan kemudahan pengguna BRImo yang ada di Indonesia gitu.
Ya, itu salah satu yang kita akan terus sampaikan.
Bahwa kelokalan kami itu bisa dibawa sampai ke global.
Ya, berarti buka rekeningnya bisa lewat handphone.
Even karena kita kan sebenarnya branches juga memang ada.
Entah itu representative office gitu atau memang branch gitu.
Tapi kan nggak semua negara yang tadi saya sebut itu ada.
Kalau ada transaksi yang harus dikonfirmasi kepada pihak bank.
Ini pertanyaannya memang kadang-kadang harus dipertegas gitu ya.
Sedangkan banknya kan ada di Indonesia gitu ya.
Kan apalagi tadi misalnya kalaupun juga ada cabang.
Nggak semua negara itu ada cabang BRI gitu ya.
Tentunya dengan teknologi yang ada.
Dan juga mungkin bagi pengguna BRImo yang ada di Indonesia.
Tentunya sudah familiar ya.
Di tempat kami, di apps di BRImo itu ada namanya complain in apps gitu.
Ini yang sebetulnya menjadi representasi dari saat para pengguna BRImo.
Ingin menghubungi banknya secara langsung.
Karena di situ sebenarnya kita sediakan channel di mana nasabah.
Misalkan ada sesuatu yang ya saya boleh bilang nggak komplain lah.
Misalkan butuh bantuan lah gitu ya.
Mereka bisa menghubungi itu ya.
Komplain in apps itu ada sebenarnya ada di halaman depan gitu ya.
Nanti di sana itu juga kita juga memahami sebenarnya kalau ini basisnya pulsa.
Teknologi VoIP yang itu sebenarnya basisnya data.
Jadi misalkan menggunakan akses WiFi gitu ya.
Itu membuat kita jadi kalau misalkan pingin menyampaikan sesuatu.
Jadi nggak kebayang-bayang dengan Argo Pulsa gitu ya.
Karena kan sebenarnya kalau basis itu mudah-mudahan apa yang ingin disampaikan secara tuntas pun juga kita bisa respon.
Kadang-kadang kalau terpotong gara-gara pulsa kan apa yang
Hanya karena keburu-buru karena dikejar-kejar dengan argo pulsa gitu ya ini ya.
Kemudian kita juga berikan satu yang mungkin agak berbeda dengan yang lain gitu ya.
Yang menyampaikan atau yang minta bantuan tadi itu.
Seandainya tidak selesai hari itu gitu ya.
Jadi sama halnya kayak apa perusahaan logistik gitu ya.
Kalau kita misalkan minta apa atau order kiriman barang gitu ya.
Barang sudah nyampe di misalkan di distrik apa.
Jadi untuk bisa memberikan keyakinan bahwa apa yang disampaikan ini di-handle gitu ya.
Di dalam apps kami pun juga ada tracking untuk bisa tahu yang disampaikan ini itu sampai di mana.
Misalkan entah itu satu hari atau 2 hari.
Sampai dengan status yang terakhir mungkin bantuannya atau apa pun yang disampaikan itu sudah selesai kita.
Jadi nasabah pun nggak perlu lagi bolak-balik datang ke kantor kita.
Dengan melihat status yang tadi itu bisa dimonitor oleh nasabah sendiri.
Ekonomis dan efisien pastinya ya Pak ya.
Jadi apa aja semuanya di handphone.
Apa rencana dan juga inovasi ke depan yang dilakukan BRImo, terutama untuk melayani kebutuhan nasabah di dalam maupun juga di luar negeri?
Ya, yang jelas kami ya di BRI punya komitmen tinggi untuk bisa memberikan pelayanan yang beyond dari ekspektasi.
Dan itu menjadi komitmen semuanya.
Terutama dengan apa yang tadi saya sampaikan terkait dengan BRImo.
Ini pun juga kami terus lengkapi journey-nya gitu ya.
Kami lengkapi lagi fiturnya gitu ya.
Apa pun sudah kita capai hari ini gitu ya.
Itu masih perlu penyempurnaan dan juga perlu penguatan.
Bahkan kita bikin sesuatu yang beyond dari ekspektasi.
Itu sebenarnya yang selalu menjadi harapan kami gitu ya semuanya.
Dan kita komitmen untuk memenuhi itu semua.
Jadi apa pun yang terkait dengan kemampuan BRImo itu adalah sesuatu yang mungkin tech based gitu ya.
Sesuatu yang mungkin secara tidak tampak di mata gitu ya.
Tapi yang kami berikan adalah kemudahan.
Jadi kemudahan di saat semuanya jadi kasat mata.
Itu kan memunculkan keraguan.
Kami mendorong bahwa apa yang kami berikan dengan tadi yang saya sampaikan, seandainya ingin kontak pun juga ada.
Kami pun juga masih tetap secara fisikal pun juga ada.
BRI Cross Nation itu semuanya ada.
Jadi keraguan atas kemudahan itu mudah-mudahan nggak ada. Ya.
Semua yang kita berikan kemudahan, mudah-mudahan menghilangkan keraguan untuk menggunakan sesuatu yang berbasis teknologi ataupun digital.
Itu kira-kira yang bisa saya pesankan.
Sehingga mari khususnya nasabah-nasabah BRI.
Yang tadi saya sampaikan beberapa hal gitu.
Dan mudah-mudahan experience itu memberikan level baru dalam kita berhubungan dengan bank.
Bauk tuh mudah-mudahan. Oke. Baik, berarti saat ini pun juga terus dilakukan inovasi ya Pak ya.
Terutama untuk melayani nasabah BRI.
Kemudian juga nggak perlu repot-repot ke bank karena semuanya harus ada di handphone.
Kemudian juga tadi nanti untuk menggunakan nomor handphone luar negeri juga nanti akan terus dikembangkan ya Pak ya.
Jadi kalau tadi saya sebutin 10 itu berarti oh, cuma 10 dong.
Nanti kalau saya pindah, ya kami akan terus evaluasi gitu.
Kami akan ikuti sebenarnya aktivitas pengguna-pengguna kami gitu ya.
Artinya nasabah-nasabah BRI itu sebenarnya ke mana aja.
Itu sebenarnya sesuatu yang sangat possible ya kita untuk terus.

Jadi kami akan terus ikutin journey nasabah dan juga masyarakat.
Dan mudah-mudahan kami terus beriringan dengan nasabah.
Oke, terutama memberikan kemudahan bagi nasabah tidak hanya di dalam negeri tapi juga di luar negeri.
Terima kasih Direktur Retail Funding and Distribution BRI, Pak Andrianto.
Sehat selalu, sukses untuk BRI dan juga Brimo tentunya ya Pak ya.
Saudara, Kompas Bisnis kami akhiri, Sapa Indonesia Pagi akan kembali usai.